Jumlah pengunjung di sejumlah lokasi rekreasi di kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat meningkat.
Sementara okupansi tingkat hunian hotel di kawasan ini juga meningkat.
Jalur Puncak Bogor, Jawa Barat macet pada pekan perayaan Tahun Baru.
Salah satu titik macet berada di simpang masuk jalur Taman Safari Cisarua.
Antrean panjang kendaraan wisata berdesakan di gerbang loket hingga mengular sejauh hampir 5 km.
Bahkan dari data pengelola, peningkatan jumlah pengunjung naik 2 kali lipat pada akhir pekan menjelang tahun baru.
Sedikitnya tercatat lebih dari 15.000 pengunjung menyerbu tempat rekreasi ini setiap harinya.
Kita sudah hampir seminggu ini pengunjung meningkat terus.
100%, dua kali lipat.
Sementara tingkat hunian di sejumlah hotel area Cisarua juga meningkat.
Rata-rata warga membuking kamar untuk menginap keluarga selama 3 hari.
Di luar wisata, mereka juga menikmati fasilitas hotel seperti kolam renang dan taman untuk mengisi waktu libur keluarga.
Untuk tahun baru sendiri sudah booking dari mulai November.
Banyak yang booking dan menjelang akhir tahun ini semakin meningkat ya.
Sementara okupansi kita sekarang sudah hampir penuh ya Pak ya.
Biasanya nanti menjelang hari H, di pas hari H biasanya sudah full.
Ya, menghindari isu-isu yang kemarin ya, kejadian yang kemarin.
Jadi kita cancel ke Anyer, kita pilih ke sini aja sih.
Selain lokasi yang tidak jauh dari ibu kota, lonjakan jumlah pengunjung wisata dan okupansi hotel di kawasan Puncak.
Ditaksir akibat imbas.
Pengalihan tujuan warga lantaran ada ancaman bencana di area wisata pantai.
Muhammad Juanda, Bogor.